Tingginya harga beras masih menjadi penyumbang utama inflasi hingga bulan lalu.
Namun harga gabah kering panen di tingkat petani justru makin anjlok.
Dalam rangka menjaga stabilitas dan keseimbangan harga gabah, beras baik di tingkat petani, penggilingan, pedagang, serta masyarakat.
Pemerintah melalui Badan Pangan Nasional menerbitkan regulasi mengenai harga pembelian pemerintah gabah dan beras terbaru.
Lantas bagaimana neraca beras nasional dan pergerakan harga beras? Kami akan mengurainya untuk Anda.
Ya, kita lihat seperti apa sebenarnya kalau kita bicara mengenai harga beras nih ya.
Karena beberapa bulan terakhir ini selalu jadi perbincangan, terutama ketika kita 10 hari lagi mau puasa.
Pastinya akan menjadi sebuah hal yang menarik ketika kita bicara mengenai harga kebutuhan beras.
Nah, ini kita lihat ini berapa neraca beras nasional.
Kalau kita lihat dari stok awal, ini yang menarik sebenarnya harus kita lihat.
kita ada stok empat sembilan ratus dua puluh dua sembilan ratus tiga puluh empat
Kemudian ada ekspektasi produksi dalam negeri ini ada 31.
Kemudian neraca impor, kita tetap harus membuka neraca impor karena banyak faktor ya.
Kalau kita bicara mengenai produksi beras dalam negeri kadang kadang terkendala oleh satu cuaca.
Kemudian juga rantai distribusi.
Kemudian juga ada variable lain seperti harga dari pupuk.
Nah, ini juga yang menarik juga kita harus lihat karena ada subsidi pupuk yang juga terkadang mempengaruhi harga juga.
Kemudian juga ternyata.
Beberapa petani itu biasa menjual kepada tengkulak atau para penadah ya.
Jadi ini yang menyebabkan juga pastinya harga akan mengalami depresiasi.
Kemudian juga kenapa harus ada impor tadi untuk menjaga stabilitas ketika misalkan cuaca lagi sangat ekstrim, panen raya terganggu.
Sehingga harus ada pasokan sekitar 433 ribu.
Kemudian total kesediaannya adalah 36 juta ini.
Karena kita harus menampung kebutuhan tahunannya sebesar ini.
Jadi diharapkan dengan ada stok terakhir kita bisa aman.
Karena kita adalah negara yang penduduknya 200 juta lebih ini memang pengkonsumsi beras cukup besar.
Sehingga kita harus mempertimbangkan apa saja sih sebenarnya kalau kita bicara mengenai beras ya.
Nah, tapi yang menarik kalau kita lihat dari pergerakan harganya.
Anda lihat nih.
Dari harga 12.400 di bulan Januari meloket Rp100.
Kemudian juga meroket lagi, bertambah lagi, bahkan sekarang mencapai.
12.650.
Ini suatu yang menarik sebenarnya kalau kita bicara mengenai harga beras ya.
Ada beberapa variable yang menarik terkait harga beras.
Kalau kita bicara mengenai harga beras tadi, selain yang saya katakan tadi.
Ada juga kalau kita bicara mengenai bagaimana pasokan beras di tanah air.
Kalau pasokan beras kita selalu bicara mengenai panen raya.
Nah, panen raya di bulan Januari itu 13 sampai 13 Januari lalu kita mendapatkan panen raya yang cukup baik.
Kemudian di bulan Februari.
Dan ekspektasi paling besar nanti di bulan Maret dan April.
Ya, ini dari pemerintah sendiri mengatakan akan ada sekitar 1,4 juta hektar.
Wah, lumayan besar ya.
Juta hektare lahan yang akan dipanen pada bulan antara Maret hingga April.
Dan diharapkan kalau misalkan 1 hektar bisa sekitar 6 ton lebih.
Kita bisa mendapatkan produksi yang cukup besar, yaitu ekspektasinya 4 juta ton.
Nah, dengan 4 juta ton dengan 1,4 juta hektar lahan ini apakah bisa menurunkan harga beras yang ternyata hingga hari ini mencapai 12.000?
Tapi kita juga harus melihat bagaimana fluktuasi harga tersebut terpengaruh oleh beberapa variable.
Nah, kita lihat ini harga rata-rata di provinsi yang Indonesia kalau kita lihat.
Ini ada Banten, DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, DKI, Daerah Istimewa Yogyakarta dan juga Jawa Timur.
Wow, gede sekali ya ini angkanya.
Karena memang tadi beberapa kota konsumsi beras cukup besar dan juga warga Indonesia masih sangat mayoritinya menggunakan beras sebagai kebutuhan pokok.
Kalau kita lihat Jakarta misalkan.
Di sini penduduknya dengan 5 kabupaten kota madya plus kota-kota penyangga.
Kemudian juga Jawa Barat, kemudian juga Banten.
Sebenarnya lumbung padi Indonesia itu ada di Banten.
Misalkan di sini kita bisa di Pandeglang.
Kemudian di Jawa Barat di Karawang.
Dan di Jawa Tengah ini ada di Purwodadi salah satunya.
Nah, ini adalah lumbung-lumbung padi yang memasok beberapa kota provinsi di tanah air yang memang konsumsi berasnya cukup tinggi.
Tapi seperti saya katakan tadi, rantai distribusi juga mempengaruhi harga beras.
Dengan produksi dari beberapa lumbung padi tadi, didistribusikanlah ke kota-kota ini.
Rangkai distribusinya kan menggunakan alat transportasi.
Apalagi sebelumnya kalau kita bicara tentang BBM.
Naik. Wah, ini berpengaruh juga bagaimana rantai distribusi ini juga mempengaruhi harga daripada beras sendiri.
Kemudian kita juga lihat upaya antisipasi.
Nah, ini antisipasi menarik sekali kita bicara mengenainya.
Karena memang untuk mendapatkan ini SPHP adalah stabilisasi pasokan harga pangan.
Nah, ini pemerintah punya beragam cara.
Dengan cara tadi ya untuk mengontrol dengan adanya pasokan impor.
Kemudian juga menggunakan pemantauan evaluasi, pengadaan beras.
Dan yang menarik ini kalau tadi di awal saya membacakan berita terkait dengan kebijakan pemerintah, keputusan dari Badan Bapanas atau Badan Pangan Nasional.
Yang dia menetapkan harga untuk satu ya, gabah kering giling. Nih.
Gabah kering ini di tingkat petani 5.000.
Oke, kemudian di tingkat penggilingan dipatok 6.200.
Kemudian di tingkat gudang premium itu 6.300.
Dan yang terakhir adalah di gudang premium Bulog nih.
Ini baru tanggal 11 Maret kemarin kebijakannya.
Nah, ini adalah langkah intervensi pemerintah untuk bisa menormalisasi harga beras.
Tapi kita lihat nanti di dialog berikutnya apakah dengan keputusan dari pemerintah ini akan membantu para petani, pengusaha penggilingan padi.
Kemudian juga sektor sektor ataupun yang lain yang memang dia terafiliasi dengan beras.
Kemudian cadangan beras pemerintah.
Tadi saya bilang ya, cadangan beras pemerintah karena di bulan Maret April akan ada panen raya.
Kita lihat apakah dengan 1,4 juta hektare itu bisa memasok beras cukup signifikan karena Lebaran kurang lebih satu bulan lagi ya.
Kemudian cadangan beras dengan mobilisasi stok.
Kemudian juga review kebijakan harga.
Nah, ini semua adalah variabel-variabel yang diterapkan pemerintah untuk mengantisipasi lonjakan harga.
Dan juga ada beberapa kondisi yang kadang-kadang harus juga diantisipasi.
Seperti misalkan cuaca.
Kemudian juga ada variable-variable unpredictable.
Boleh jadi akan mempengaruhi harga daripada beras sendiri.